Ada aksi Wali Kota Tegal, Jawa Tengah, Dedion Supriyono yang asik berjoget mesra dengan seorang biduan wanita saat pentas musik dangdut di malam pergantian tahun baru 2020.
Video ini sontak menuai cibiran di jagat maya.
Pasalnya sang wali kota nampak tanpa canggung, berlenggak-lenggok dengan sang biduan, bahkan terdapat beberapa adegan yang cukup vulgar.
Usai videonya viral, sang wali kota pun angkat bicara.
Dedion mengaku tindakannya itu semata-mata untuk memberikan hiburan pada masyarakat.
Saya tidak ada maksud apa pun ya, karena ketika kita dengan para musisi, saya secara pribadi dengan para artis atau mungkin para penyanyi.
Kita sudah bagian satu keluarga, sehingga kita sudah tidak ada canggung-canggung lagi atau segen terhadap para penyanyi.
Meski begitu, Dedi mengaku penilaian warga.
Warganet akan dijadikan sebagai kritik membangun untuk berbenah diri ke depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.